Harus belanja dulu mau masakin makanan buat Edward biar si Suha nggak bawel. Iya, Kang.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan lupa. Jadi loh. Iya. Kang Aceng, hati-hati atuh. Emang.
Udah incer. Sekalian pengen tahu juga, Entin perhatian nggak sama Akang.
Dorong gerobak enteng kayak gini malu. Neng berangkat kerja ke luar negeri yang kerjaannya.
Teh muda juga malu. Kenapa? Karena kelihatan sama orang. Terus kalau Neng teh kerja dari
Subuh sampai tengah malam gak malu? Karena nggak kelihatan sama orang. Oh, pasti biar orang-orang.
Teh mikirnya, Koswara mah hebat, pekerja keras, sayang sama istrinya, bertanggung jawab. Dorong-dorong.
Gerobak tiap hari juga kuat sambil teriak-teriak lok lok cilok, lok lok cilok gitu. Assalamualaikum. Salam.
Tolong sampaikan ke suaminya Bu Lilis ya mengenai berita ini. Tapi Lilis tuh janda, Pak. Nanti saya sampaikan.
ibu atau adiknya tapi dia punya anak kan tapi dia punya anak kan tapi dia punya anak kan tapi dia punya anak kan
Punya, masih kecil. Kalau gitu sampaikan ke keluarganya Lilis, kalau kita sebagai biro tidak.
Bertanggung jawab kalau nanti terjadi sesuatu apa pun sama dia, ya. Iya, Pak. Dan satu hal lagi.
Ini berita akan jadi besar, Bu Yoyo, karena banyak orang akan mengikuti jejaknya. Jadi saya minta tolong.
Ke Bu Yoyo, tolong sampaikan pemahaman ini kepada semua orang, ya. Iya Pak, pasti. Bisa hilang ini.
Komisi kalau begini.
Lok lok cilok. Cilok. Lok lok cilok. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Wah, gigih juga kamu.
Ya, boleh, boleh. Saya permisi dulu. Denger-denger dokter puskesmas nyari rumah. Iya, Pak Sekdes minta.
Bantuan ke saya buat cariin rumahnya. Kenapa tuh tidak kasih tahu saya? Takut.
Ganggu Pak Ustadz. Dokter itu profesi mulia. Pekerjaan mereka teh ibadah, membantu menyembuhkan orang.
Sakit. Tapi yang menyembuhkan mah Allah. Dia mah cuma penyebab saja. Jangan salah. Nanti musyrik. Iya. Saya teh sebagai
Ketua RW, sebagai ketua umum musola, sebagai tokoh masyarakat, malu saya, Koswara. Ada dokter cari rumah.
Dulu ya, Bu Yoyo. Iya, Pak.
Waalaikumsalam. Ada apa, Cu?
Iya, boleh, boleh, boleh. Saya lagi ada urusan. Ini si Lilis kabur di Amerika.
Bisa ketemu Justin Bieber dong.
Ce, tolong tanyain atuh ari Justin Bieber beneran enggak putus sama Selena Gomez?
Dokternya teh perempuan.
Di mana lagi di Ciraos ini tempat yang paling aman?
Ya di rumah saya.
Jauh dari keluarga.
Di desa yang penuh dengan laki-laki yang jauh dari istri.
Harus di rumah saya yang paling aman mah.
Ya kamu teh jangan berpikir yang tidak-tidak.
Berpikir yang iya-iya saja.
Nanti saya sampaikan ke Pak Sekdes.
Saya permisi jualan lagi.
Waalaikumsalam, Kang Aceng.
Kok hello-nya nggak dijawab?
Tin, kita jadi, Tin, kita jadi.
Tapi kalau misalnya nanti Akum datang ya.
Terus dia mau ajakin kamu ngobrol masalah anaknya.
Kamu jangan dengerin ya.
Masuk kuping kiri, keluar kuping kanan aja.
Soalnya gini, dia tuh pura-pura.
Dia mau bilang anaknya itu kena masalah inilah, masalah itulah.
Dia cuma pengen ngobrol sama kamu.
Pengen deket sama kamu.
Habis itu pengen memiliki kamu.
Habis itu dia pengen memiliki warung ini.
Ah, Kang Aceng ada-ada aja.
Entin percaya deh sama Akang.
Akang tuh udah lama kenal sama si Akum.
Makanya Akang tuh tahu banget sifat-sifat si Akum.
Iya, Kang, saya percaya.
Gitu dong, kalau percaya jadi makin.

gitu dong kalau percaya jadi makin manis
Akang harus belanja dulu mau masakin.
Makanan buat Edward.
Biar si Suha nggak bawel.
Emang Akang udah incer.
Sekalian pengen tahu juga.
Harga cabai rawit merah.
Harga cabai sekilo berapa?
Mau pergi haji, Mang?
Ceng, cabai sekilo 120 ribu, Ceng.
Keluarga saya kan gak ada yang suka pedes.
Jadi nggak pernah beli cabai.
Saya jadi bingung mau masak apa ini, Kum.
Ya masak saja yang tidak ada cabenya, Doi.
Ikan pakai cabe, sayur pakai cabe, nasi pakai cabe.
Nasi apa yang pakai cabe?
Ya masak mah terserah kamu, Doi.
Mau pakai cabai atau tidak.
Saya mah masak apa aja pakai cabai, Kum.
Ya udah kalau gitu saya masak sambal goreng aja.
Ceng, kamu ini kenapa sih marah-marah gak jelas kayak gitu?
Ya kamu tidak bisa masak sambal goreng, Doi.
Sambal goreng itu juga pakai cabe, melehoy.
Saya jalan dulu ah.
Udah makan, udah mandi, udah tidur, udah, udah, udah, udah.
Yang rusak emang ya?
Masak jangan pakai cabe.
Kasih tahu itu sama si Aceng.
Biar dia tahu bagaimana cara menahan emosi.
Masa sayur nggak salah apa-apa dimarahin?
Ini mah enak banget, Kang.
Sekarang si Akang pinter.